Ya, Fani Maniar, mohon maaf kami harus memotong laporan Anda.
Kini kita kembali ke Rumah Sakit Mayapada untuk mengikuti konferensi pers yang digelar di sana.
Pertama-tama, perkenankan kami mewakili keluarga besar Mayapada Hospital Tangerang.
Turut berduka cita sedalam-dalamnya kepada pihak keluarga, khususnya kepada almarhumah.
Dianti Diahayu, yang karena musibah kejadian tanah longsor di perimeter selatan Bandara Suta.
Maka beliau berpulang pada pagi hari ini.
Semoga beliau diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa.
Dan keluarga.
Sungguh diberikan kekuatan untuk menerima cobaan ini.
Pada pagi hari ini kami ingin pihak rumah sakit akan mengkonfirmasi kronologis.
Dari seluruh pertolongan yang sudah kami berikan kepada almarhumah.
Selama ada di rumah sakit atau di Mayapada Hospital Tangerang ini.
Jadi sekitar jam 5 pagi, tim medis kami.
Mendapat kontak atau dihubungi oleh tim medis.
Dari Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang.
Bahwa ada seorang pasien bernama Dianti Diah Ayu.
Berumur 24 tahun.
Yang perlu dirujuk ke rumah sakit lain.
Yaitu ke Rumah Sakit Mayapada Hospital Tangerang.
Dengan alasan karena di sana diperlukan pertolongan lebih lanjut.
Yaitu perlunya ICU.
Dan informasi yang kami terima, ICU di RSUD saat itu belum bisa melayani.
Sehingga diperlukan fasilitas ICU di rumah sakit yang lain.
Sehingga jam 5 pagi tim dokter kami dikontak.
Berdasarkan informasi itu, kami menugaskan tim dokter kami dan medis kami.
Untuk segera menuju ke IGD Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten.

Kami melakukan pemeriksaan kembali kondisi daripada pasien.
Pada saat itu dari informasi yang saya terima.
Laporan yang diberikan adalah.
Dari hasil pemeriksaan di tempat.
Kondisi pasien sakit berat.
Dan kondisinya sangat lemah dan cenderung mengantuk.
Jadi sakit berat, sangat lemah, dan cenderung mengantuk.
Dari pemeriksaan fisik secara cepat.
Yang dilakukan oleh kami didapatkan.
Pada pasien terpasang fiksasi di daerah leher.
Atau yang disebut dengan collar neck.
Dan tampak adanya pembengkakan di daerah leher.
Kemudian pada pemeriksaan fisik lain juga ditemukan adanya jejas.
Atau memar di daerah perut pasien.
Dan tungkai kiri serta lengan kiri terpasang gips.
Sudah terpasang gips.
Didapat lagi pemeriksaan fisik.
Adanya luka jejas.
Pembengkakan di daerah paha sebelah kanan.
Pemeriksaan fisik informasi yang dilakukan juga di situ adalah.
Tekanan darah yang didapat informasi saat itu adalah 90/60.
Dengan nadi yang sangat lemah tetapi masih teraba.
Dari hasil rembukan di sana.
Jadi tim dokter kami melaporkan.
Didampingi oleh keluarga.
Perwakilan dari perusahaannya.
Kemudian dari kepolisian dan aparat yang ada di sana.
Berembuk dan memutuskan.
Bahwa pasien segera untuk dipindahkan ke rumah sakit.
Dan itu dilaksanakan.
Dan kami transport dengan menggunakan ambulans.
Yang didampingi oleh dokter kami dan tim medis kami.
Selama dalam monitor di dalam perjalanan itu.
Tampak makin.
Dan kami monitor terus.
Dan pernafasannya yang paling utama.
Sekitar jam 6.
Ambulans sampai di depan IGD.
Pada saat pasien akan dipindahkan dari
Stretcher yang ada di dalam ambulans.
Ke dalam tandu atau stretcher.
Tempat tidur kami dari IGD.
Kalau istilah kedokteran.
Dengan nadi yang teraba.
Sangat lemah dan cepat sekali.
Dan melambat, maaf, melambat.
Saat itu dokter kami segera memutuskan.
Melakukan tindakan sesuai prosedur.
Yang disebut dengan bantuan hidup dasar.
Yang dilakukan istilah kami.
Yang disebut dengan CPR.
Itu kira-kira menurut informasi laporan kami.
Sekitar jam 6 lewat 10.
Bantuan hidup dasar.
Dan bantu nafas.
Dilakukan kurang lebih.
Sekitar 30 menit.
Sudah bisa dievakuasi.
Dari ambulans itu.
Ke dalam IGD kami.
Di ruang resusitasi.
Terus dilakukan resusitasi.
Disaksikan oleh pihak keluarga.
Setelah bantuan hidup dasar, kita juga lakukan.
Bantuan hidup lanjut dengan memasukkan.
Obat-obat yang diperlukan untuk.
Memperkuat kerja jantung.
Prosedur penanganan gawat darurat.
Pada pasien dengan kondisi.
Setelah 30 menit.
Sekitar jam 8.
Dari perusahaan yang mengantar.
Dan pengantar yang lain.
Dari rumah sakit RSUD Kabupaten.
Disaksikan oleh keluarga.
Dan kami memberikan penjelasan.
Kepada keluarga dari kondisi yang terakhir.
Dan pertolongan yang sudah kami berikan.
Sesuai dengan prosedur yang ada.
Dan saat itu.
Keluarga bisa menerima.
Ini konfirmasi yang kami ingin sampaikan.
Dari saat kami menerima informasi.
Adanya pasien yang perlu dirujuk.
dari rumah sakit rsud kabupaten
dan dari saat kami menerima informasi
adanya pasien yang perlu dirujuk
dari rumah sakit rsud kabupaten
Kami lakukan pemeriksaan.
Kami kawal ke arah IGD kami.
Kami lakukan resusitasi.
sampai dinyatakan meninggal jam enam empat puluh tiga
kami lakukan resusiatasi

Demikian konfirmasi yang kami sampaikan.
Kepada Bapak Ibu sekalian.
Ya. Tentang itu penyebab karena apa? Tadi kan di
Kapolres Bandara bilang tidak ada luka-luka ya di luar itu ya, luka-luka.
Dari pasien Dianti Putri penyebab.
Sehingga menyebabkan meninggal? Kehabisan oksigen atau apa?
apakah abisan oksigen atau apa
Terima kasih, Pak.
Jadi yang kami lakukan.
Oleh tim dokter kami periksa sana.
Pemeriksaan fisik yang ditemukan tadi.
Kami ulang ya Pak ya.
Jadi terpasang fiksasi leher.
Dengan pembengkakan di daerah leher.
Oke, Pak.
Kemudian adanya luka jejas.
Petechiae itu seperti memar gitu.
Di daerah perut.
Korban atau pasien.
Kemudian lengan kiri.
Dan tungkai kiri itu terpasang gips.
Oke, Pak. Dan
Atau tungkai bawah atas itu.
Tampak adanya pembengkakan.
Atau luka jejas juga.
Pemeriksaan fisik yang didapat.
Adalah tekanan darahnya 90/60.
Dan nadinya teraba.
Masih teraba tapi.
Kondisi pasien tampak sakit berat.
Lemah dan cenderung.
Ya, itu yang kami dapat. Ya.
Kalau Bapak tanya tadi apa penyebab kematian?
Itu harus dilakukan.
Pemeriksaan yang lebih teliti.
Belum sempat mendapatkan informasi.
Medis lainnya seperti misalnya.
Hasil pemeriksaan laboratorium.
Atau mungkin pemeriksaan ronsen kepala.
Atau CT scan tidak ada.
Kemudian pada waktu kami
Melakukan pertolongan di IGD kami.
Di Rumah Sakit Mayapada Wisma Tangerang.
Adalah karena pasien itu.
Jadi kita tidak mencari.
Dulu apa penyebabnya, tapi kita tolong dulu.
Bantuan hidup dasarnya.
Kita tolong dulu dengan memberi.
Pernafasan bantu dan obat-obat.
Untuk memperkuat kerja jantung.
Tapi di dalam perjalanan itu.
Selama 30 menit yang kami lakukan itu.
Pasien dinyatakan meninggal.
Ya, untuk mengetahui penyebab lebih lanjut,
Saya tidak bisa menjawab begitu, Pak.
Jadi itu diperlukan pemeriksaan lebih lanjut.
Baik Pak, bisa menjawab Pak?
baik terima kasih
terima kasih ibu
terima kasih ibu
Bapak.
pasien itu berhenti nafas
Dan iya.
Keputusan untuk pindah dari RSPI Tangerang ke Mayapada.
Tadi sudah.

jadi sudah kami sampaikan bahwa
Sebelum pasien itu dikirim ke sini.
Kami memastikan dulu dengan menugaskan.
Tim dokter kami ke sana.
Jadi pada waktu dilakukan pemeriksaan ulang.
Atau assessment ulangan itu.
Bersama dengan tim dokter dari RSUD.
Alasan pasien ini perlu dirujuk adalah.
Perlu penanganan lebih lanjut.
Yaitu ruangan ICU.
Observasi. Sedangkan saat itu.
ICU rumah sakit.
Kabupaten itu belum.
Bisa digunakan. Sedangkan.
ICU kami siap.
Jadi itu mungkin yang menjadi.
Bahan pertimbangan dari tim dokter.
Di sana dan tim dokter kami dan disaksikan.
Oleh keluarga dan.
Perwakilan yang lain untuk memutuskan.
Memang ada risiko di dalam pengiriman.
Kami jaga semaksimal mungkin dengan.
Memonitor selama di dalam perjalanan.
Dengan IV line.
Terpasang infus, siap untuk.
Membantu oksigen dan lain sebagainya.
Jadi harapan kami.
Waktu yang sangat.
Kritis. Jadi ada kesempatan.
Untuk bisa memberikan pertolongan.
Yang lebih seandainya yang bersangkutan.
Bisa kita tangani di ICU.
Begitu, Bu, jawabannya.
teman tadi artinya
Dok, artinya dari teman tadi.
Artinya kondisi pasien itu memungkinkan untuk dipindah ya, dok?
Kalau dari hasil.
Diskusi antara tim dokter sana dan
Dokter kami setelah didiskusikan.
Mereka putuskan pasti bahwa ini.
Baik untuk segera kita kirim.
Ya. Ketika dalam perjalanan, apakah korban sudah
Mengalami.
Sesak nafas dan nadinya sudah cukup menurun seperti itu, Pak. Akhirnya dalam kondisi kritis sudah sampai di sini.
Dari informasi yang kami terima dari
Tim dokter yang saya tanyakan.
Memang pada waktu akan dikirim.
Kondisinya sakit berat, tampak.
Lemah dan cenderung mengantuk.
Tapi dalam perjalanannya.
Di dalam ambulans itu kondisinya.
Masih sama, ya. Tapi pada
Saat mau mendekati.
Rumah sakit kondisinya.
Itu yang tadi saya bilang bahwa di dalam perjalanan.
Makin lama kondisinya makin menurun. Tetapi di dalam
Perjalanan antara status waktu dikirim.
Dan di ambulans relatif.
Sama, tapi pada.
Waktu mau menyampai ke rumah.
Kondisinya menurun dan itu ternyata.
Terlihat sekali pada waktu akan.
Kami pindahkan karena posisi.
Pindah itu harus prosedur harus dijaga.
Benar dengan posisi.
Lurus, tidak boleh yang tertekuk gitu ya.
Pada saat kami akan pindahkan dengan.
Nafas. Itu yang terjadi, Pak.
Sebenarnya kami berharap itu tidak.
Terjadi kan mestinya kan. Jadi bisa kami.
Pertolongan dasar, kemudian kami bawa ke.
ICU gitu ya Pak ya. Itu dulu kan itu.
Tapi ternyata di dalam perjalanannya.
Pada saat akan dipindahkan.
Kira-kira jam 6 lewat 10.
Sehingga prosedur yang ada.
Melakukan pertolongan hidup dasar tadi.
Bantu napas dan.
Memperkuat kerja jantung.
Dan satu lagi informasi.
Di IGD itu juga di.
Sudah berhasil dilakukan pemasangan.
Istilah kami intubasi.
Jadi pemasangan selang.
Bantu untuk napas masuk ke dalam.
Pernafasannya gitu. Jadi sebenarnya.
Secara jalan nafas sudah.
Kepastian pemasukan oksigen ke dalam paru-paru.
Maksud Ibu gimana, Bu?
Mungkin penjelasannya begini, Bu.
Kalau pasien itu mengalami.
Berhenti napas, ya.
Berarti ada sesuatu.
Yang menyumbat di dalam jalan nafasnya.
Jantungnya tidak bekerja dengan baik.
Tindakan kedokteran yang dilakukan adalah.
Kita membebaskan dulu jalan napasnya.
Dengan alat-alat bantu supaya.
Bisa lancar, ya. Kemudian.
Pemberian oksigen dengan cukup adekuat.
Jadi kalau Ibu tanyanya begitu, Bu, kalau orang
Atau pasien mengalami.
Bin Sinar Mas jelas dia tidak mendapatkan.
Asupan oksigen kan Bu ya.
Dan itu bisa membahayakan jiwa kan.
Maka tindakan kedokteran yang harus dilakukan adalah
Kita bebaskan dulu jalan napas.
Beri bantu oksigen yang adekuat.
Itu jawabannya begitu.
kalau soal dehidrasi
Ya. Kalau soal dehidrasi ada nggak dok ya? Kekurangan cairan?
Menurut hemat yang kami terima informasi.
Pasien sudah terpasang IV line.
Jadi sudah terpasang cairan.
Dan itu sudah dilakukan di RSUD Kabupaten.
Jadi saya rasa.
Cairannya sudah terpenuhi kebutuhannya.
Dok, apakah ada konfirmasi dari pihak RSUD bahwa
Berpuasa.
Informasi kami dapat.
Tidak ada informasi seperti itu, Bu.
Puasa apa tuh?
Tidak makan minum.
evakuasi yang cukup panjang
Pada hari Senin itu, dan karena proses evakuasi yang cukup panjang, jadi tiba di RSUD dalam kondisi.
Kalau itu informasinya.
Tidak kami dapat, tetapi kalau.
Mungkin harus dikonfirmasi ulang.
Karena kami tidak berhak untuk menjawab.
Sana. Tapi kalau dilihat dari
Pemasangan infus yang sudah.
Dilakukan dan pemeriksaan.
Fisik yang dilakukan oleh dokter kami.
Tidak ada tanda-tanda bahwa ini.
Dalam keadaan dehidrasi berat.
Ya. Saya rasa kalau itu terjadi juga.
Tim kedua tim dokter kami akan memutuskan hal lain.
Dengan terpasang infus dan pemeriksaan fisik.
Tidak ada tanda. Tapi kalau masalah itu.
Ibu mungkin konfirmasinya ke sana, Bu, ya.
Supaya nggak salah nanti menyampaikan.

Baik, oh ada lagi ya, silakan. Kondisinya tadi, maaf saya kurang kondisinya ketika di sini tuh masih sadar atau setengah sadar atau memang sudah tidak sadar? Ya. Seperti apa?
Terima kasih Pak pertanyaannya. Jadi.
Pada waktu observasi.
Tingkat kesadaran pasien itu memang ada.
Beberapa tingkatannya, Pak.
Informasi yang kami
Konfirmasi yang kami periksa adalah.
Pasien itu masih sadar.
Tetapi sakit berat.
Dan sangat lemah.
Gitu ya. Jadi mungkin.
Kontak apa namanya?
Visual masih oke ya.
Mungkin saya nggak tahu juga.
Karena tidak di situ. Kalau dengar suara-suara.
Masih dengar gitu ya. Tapi sudah.
Sangat menurun kesadarannya.
Dan itu diperberat.
Pada waktu jam 6 lewat 10.
Berhenti nafas. Nah, pada saat itu.
Pasti kesadarannya sudah sangat turun, Pak.
Pada saat kejadian.
Berhenti nafas jelas nggak bisa komunikasi lagi.
Dan pada waktu pertolongan.
Bantuan hidup dasar selama 30 menit.
Di IGD kami jelas sudah tidak ada.
Ya, betul, Pak.
ya itu tadi
Konferensi pers yang baru saja digelar oleh.
Dr. Markus, dirut dari Rumah Sakit.
Mayapada yang menjelaskan kronologis.
Tentang meninggalnya korban longsor.
Di kawasan Soekarno-Hatta.
antidiah ayu putri
ya itu tadi
ya itu tadi
ya itu tadi
ya itu tadi
ya itu tadi
ya itu tadi
ya itu tadi
ya itu tadi
ya itu tadi
ya itu tadi
ya itu tadi
ya itu tadi
ya itu tadi
ya itu tadi